Presiden adalah sesuatu yang menjadi keharusan.
Prabowo lebih tahu berapa jumlah yang akan diberikan ke Partai Gerindra.
Belum ada angka pasti, belum ada posisi yang pasti.